Mantan Wakil Presiden RI sekaligus Ketua Palang Merah Indonesia ini juga menyatakan turut berbela sungkawa kepada korban dan juga keluarga.
Dan berharap agar aparat kepolisian dapat segera mengungkap pelaku aksi keji ini.
Dan berikut pernyataan Yusuf Kala yang disampaikan dari kediamannya di Jakarta.
Atas nama Dewan Masjid Indonesia menyampaikan rasa duka dan juga mengutuk kejadian ini.
Bom di Makassar. Semua agama tidak mempunyai suatu ajaran yang bisa menyebabkan terjadinya hal seperti ini.
Karena itulah maka semoga kepolisian cepat mengatasi dan juga mencari pelakunya atau siapa di belakang kejadian ini.
Karena ini merupakan kriminal yang sangat.
Tinggi dan juga kemanusiaan, mencederai kemanusiaan.
Dan tentu juga kita menyampaikan belasungkawa atas korban, apakah ada luka atau apa pun yang terjadi pada bom ini.
Semoga di Makassar juga tenang kembali.
Dan kami akan langsung berbincang lewat sambungan Zoom.
Dengan Ketua Dewan Masjid Indonesia Bapak Yusuf Kala.
Pak JK, selamat malam. Assalamualaikum, apa kabar Pak?
Waalaikumsalam, selamat malam. Baik, alhamdulillah.
Baik, Pak JK, hari ini semua pihak mengutuk keras aksi serangan teror bom di gereja di Katedral di Makassar.
Presiden juga sudah menyampaikan kecaman juga termasuk Anda sebagai Ketua Dewan Masjid Indonesia.
Apa yang ingin Bapak sampaikan, Pak, kepada masyarakat Indonesia di tengah serangan teror ini?
Yang mungkin saja motifnya selain juga
Menebar teror, tapi juga ingin memecah belah persatuan kita.
Ya, pertama ini suatu indikasi bahwa teror di Indonesia belum selesai, belum padam gitu kan.
Tetap ada saja.
Nah, itu kita harus tentunya bekerja sama, harus hati-hati dan selalu menjaga lingkungan.
Agar kalau ada tamu atau ada kelompok yang
Tinggal di situ tiba ada mencurigakan, maka tentu harus dilaporkan.
Hanya itu cara kita bisa mengatasi itu apabila semua rakyat itu turut mengawasi lingkungannya.
Supaya jangan terjadi seperti itu lagi.
Ada catatan khusus Pak untuk pemerintah karena ini kan menandakan artinya sel teror kita, sel teroris masih ada di Indonesia.
Apa yang harus segera pemerintah lakukan pasca serangan teror ini?
Karena ini tentu akan berdampak terhadap masyarakat dan juga mungkin menimbulkan ketakutan.
Apalagi minggu depan ini juga kita tahu umat Kristiani akan jelang perayaan Paskah.
Ya juga sama-sama bulan minggu depan juga atau 2 minggu lagi umat Islam Ramadan.
Jadi tentu tiap malam berkumpul.
Jadi memang kita harus hati-hati karena target daripada teror itu berbagai-bagai.
Kalau kita lihat di bom Bali tahun 2002, dia bomnya orang asing.
Mario juga orang asing.
Tapi kemudian ada kepolisian di.
Ada masjid dibom di Cirebon.
Tahun 2002 juga mall saya, kantor saya di Makassar dibom juga.
Jadi ini memang mereka berbagai-bagai target, tidak satu.
Jadi karena itu masyarakat secara keseluruhan.
Bersatu padu.
Untuk pemerintah sendiri sudah melakukan banyak.
Saya kira di dunia ini tidak banyak negara yang menangkap sel-sel teroris itu sebanyak di Indonesia.
Keta biar semua.
Densus selalu mengumumkan berapa puluh orang yang ditahan, berapa banyak di sel.
Tapi tetap saja banyak yang lolos.
Jadi kita harus betul-betul bersatu menghadapi ini. Karena
Ini sekali lagi targetnya itu bukan hanya kinerja.
Tapi berbagai-bagai tempat menjadi targetnya para teroris ini.
Jadi targetnya tentu adalah menimbulkan ketakutan dan juga teror di tengah-tengah masyarakat.
Menurut pandangan Pak JK, apa yang membuat aksi teror ini
Kerap kali kemudian masih menghantui kita ya Pak.
Karena kan ini sudah rentetan yang sering kali terjadi.
Apa yang ingin tujuan menurut Pak JK, apa tujuan dari para pelaku ini sebetulnya?
Ini faham radikalisme.
Jadi semua juga termasuk Demi itu bersama-sama pemimpin agama yang lain.
Ini juga memberikan suatu syiar atau nasihat-nasihat atau pengajian yang baik, yang moderat.
Sehingga tidak terjadi radikalisme di masyarakat.
Jadi bukannya pemerintah, pemerintah itu banyak berbuat tentu.
Tetapi kita penduduk 270 juta.
Bukan kayak Singapura yang hanya 5 juta sehingga mudah dikontrol.
Tapi ini negara kepulauan.
Jadi semua orang, semua masyarakat dan para pemimpin masyarakat.
Harus bersatu padu untuk melawan radikalisme yang berbentuk terorisme ini.
Tentu untuk memberantas radikalisme, pemerintah tidak bisa berjalan sendiri.
Juga harus didampingi oleh masyarakat.

Untuk memerangi bersama-sama aksi-aksi teror seperti ini.
Karena ke depannya tentu ini perlu kita antisipasi secara bersama-sama.
Ini kan cara berpikirnya itu menjual murah surga.
Jadi ini paham siapa pun ya.
Jadi kita belum tahu siapa ini, tetapi umumnya yang bunuh diri itu.
Yang menjual menggoda sorga dengan pimpinannya mengatakan kalau kau bunuh begini-begini.
Teror ini, memerangi kelompok ini.
Kau akan masuk surga.
Jadi faham itu itulah yang harus kita hentikan.
Kita harus memberikan dakwah yang baik kepada masyarakat.
Siapa pun masyarakat itu.
Karena pemahaman seperti itu.
Radikalisme di dunia itu kan bermacam-macam.
Semua agama punya paham radikalnya.
Jadi semua agama punya paham radikal yang bisa berbuat seperti ini.
Tapi di Indonesia karena.
Terjadi ini kita lihat nanti siapa yang di belakangnya ini.
Apabila polisi telah membukanya.
Oke, artinya di sisi lain juga pemerintah punya porsi untuk
Memaksimalkan upaya-upaya deradikalisasi.
Tapi di sisi lain juga masyarakat juga punya porsi juga yang sama.
Untuk kemudian juga menebarkan paham yang baik.
Ketika ada serangan seperti ini, Pak JK, apakah artinya pemerintah menurut Pak JK sendiri perlu untuk
Meningkatkan antisipasi lagi ke depan.
Karena ada banyak tentu momen seperti tadi ada.
Katakan ada menjelang juga bulan puasa kemudian.
Ini artinya kan pemerintah juga mungkin perlu, Pak, untuk meningkatkan eskalasi keamanan.
Bagaimana menurut pandangan Pak JK?
Ya, kita semua, pemerintah, masyarakat harus meningkatkan kehati-hatiannya.
Dan juga kerjasama semuanya.
Polisi, tentara, ketua RT, RW, lurah,
Sampai bupati, gubernur.
Semua harus memperhatikan masalah-masalah seperti ini.
Dan juga para ulama, para tokoh-tokoh agama.
Itu harus bersama-sama untuk melawan paham ini.
Kan ini faham.
Jadi dalam jiwanya muncul ini.
Apabila kita berpikir secara waras, mana mau artinya mau bunuh diri.
Tapi karena ini di luar logikanya.
Itu merupakan faham yang seperti saya katakan tadi menjual murah surga.
Maka ini bisa terjadi.
Paham-paham seperti inilah yang kita harus kecam dan habisi.
Baik, Pak JK, di satu sisi kemudian kita tahu bahwa teror yang terjadi pada hari ini.
Terjadi di Kota Makassar begitu.
Kota yang saya pikir juga tentu sangat dekat dengan Pak JK.
Bagaimana Pak JK melihat kejadian ini?
Sebagai orang yang sosok yang kemudian memang dekat sekali dengan Makassar dan juga Sulawesi Selatan.
Dan juga pesan untuk masyarakat di sana, Pak, seperti apa?
Ya, selama ini kan bom terakhir di Makassar itu tahun 2002.
Ya kebetulan saya katakan tadi itu kantor saya.
Tiga orang meninggal dan belasan orang yang luka.
Jadi 19 tahun setelah kejadian lagi ini yang berikutnya ini.
Jadi suatu langkah-langkah yang memang kita harus perhatikan.
Kalau katedral itu memang di tengah kota.
Kita lapangan Karebosi.
Kemudian diapit dua sekolah.
Jadi semuanya timbul harmoni di situ.
Ada sekolah Katolik, ada sekolah Islam berdekatan di tembok saja membatasinya.
Jadi lingkungan itu sebenarnya cukup baik.
Di tengahnya katedral, di sebelah kiri ada sekolah Katolik.
Sebelah kanannya sekolah Islam.
Jadi suasana lingkungan itu bagus sebenarnya.
Tapi karena faham ini, gerakan ini tetap ada.
Maka kita harus bersama-sama.
Di Makassar sendiri sebenarnya memang sejak adanya konflik Poso itu.
Banyak tinggal orang-orang yang memang banyak.
kelompok kelompok yang kemudian dapat diselesaikan oleh polisi.
Banyak yang diamankan.
Tapi ya timbul lagi, timbul lagi.
Sama dengan di mana pun di Indonesia ini.
Di berbagai tempat dan juga semuanya.
Terjadi. Jadi kita harapkan bahwa dengan aktivitas keamanan, kepolisian.
TNI, aparat pemerintahan dan para tokoh-tokoh agama dan masyarakat.
Itu bersatu menghadapi ini.
Tadi Pak JK juga menggambarkan bahwa ternyata di lokasi gereja itu.
Memang timbul harmoni.
Karena ada sekolah beragama Islam dan juga ada sekolah beragama Katolik di sana.
Tapi peristiwa ini kemudian juga kita harus sikapi secara bijaksana.
Ada pesan Pak bagi masyarakat khususnya di Kota Makassar.
Atau mungkin di Sulawesi Selatan agar tidak terpancing terhadap apa yang terjadi pada hari ini, Pak JK?
Ya, pertama, ini bukan masalah agama.
Tapi memang tindakannya seakan-akan mengarah ke situ.
Tapi ini faham yang radikalisme yang ditolak oleh semua agama sebenarnya.
Cuma tetap saja ada pemahaman begitu.
Jadi harapan saya kepada masyarakat Makassar.
Tenang, jangan bertindak harus sesuai dengan arahan pemerintah atau kepolisian.
Biar kita menunggu hasil.

Sehingga baru dapat kita mengetahui siapa di belakang ini.
Semua siapa aktor intelektualnya, siapa yang suruh, siapa yang memberikan modal dan sebagainya.
Dan siapa orang itu?
Itu juga sangat penting untuk kita tahu.
Baik, mudah-mudahan semua pihak bisa menahan diri dan juga tetap tenang ya Pak JK menghadapi merespon insiden gereja teror bom di gereja pada hari ini.
Dan sekali lagi yang perlu kita ingatkan adalah ini bukan soal agama.
ini bukan soal agama
Paham radikalisme yang tumbuh dan juga berkembang.
Yang kita tentu menantikan bagaimana upaya-upaya dari pemerintah dan semua pihak untuk bisa menumpas terorisme seperti ini.
Pak JK, Pak Yusuf Kalla, terima kasih banyak sudah berbagi bersama dengan kami menyikapi insiden teror bom di Katedral Makassar pada hari ini.
Sehat selalu Pak Yusuf Kala, Ketua Dewan Masjid Indonesia.
Terima kasih banyak Pak JK.